Rina Wulandari, istri Kopda Muslimin yang juga korban penembakan hingga Kamis siang,
Masih dirawat di ruang ICU RSUP Dr. Kariadi Semarang, Jawa Tengah.
Memasuki perawatan hari ke-10, kondisi Rina sadar.
Tapi masih lemah dan masih memakai alat bantu pernapasan atau ventilator.
Sebelumnya, Rina telah menjalani tindakan operasi yang kedua.
Lantaran kondisi kesehatannya yang sempat menurun.
Sementara itu, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK. Coba sekarang.
Akan terus memberikan perlindungan terhadap Rina dan juga anaknya.
Hingga proses hukum berlangsung.
Meski suami korban yang menjadi dalang percobaan pembunuhan telah meninggal dunia.
Untuk anak yang waktu itu bersama-sama dengan ibu.
LPSK juga sudah melakukan asesmen psikologis ya.
Pada intinya adalah.
Untuk melakukan penguatan stabilisasi emosi.
Dalam kasus upaya pembunuhan berencana ini,
Aparat telah menangkap 5 orang eksekutor.
Dan hingga kini masih ditangani Polda Jawa Tengah dan polisi militer.
Tim Liputan CNN Indonesia.